Dan selanjutnya kita juga sudah terhubung dengan Wakil Sekjen MUI Arif Parudin.
Selamat siang, Pak Arief.
Ya, selamat siang. Assalamualaikum.
Ya, Assalamualaikum Pak Arief. Bagaimana kondisi terkini di sana?
Ya, ini sedang ditangani dengan aparat kepolisian untuk agar suasana kantor di MUI segera kondusif.
Baik, saat ini terjadi peristiwa penembakan di kantor MUI Pusat dan kami juga mendapatkan informasi pada pukul 11 waktu Indonesia Barat penembakan ini terjadi dan juga pelaku langsung diamankan.
Pak Arief, apa sebenarnya motif dari pelaku ini? Apakah Anda juga sudah mendapatkan informasi terkait ini?
Ya, untuk motif sedang kita dalami di.

Apakah yang bersangkutan itu ada maksud dan tujuan apa.
Karena memang sudah dua kali dan yang ketiga kali ini menurut informasi staf kami yang bersangkutan itu sudah mencoba ke kantor MUI dan untuk menemui pimpinan kami.
Dan ini yang ketiga kalinya.
Itu yang ke internal.
Dan untuk motif yang lebih mendasar lagi, kami mohon agar aparat kepolisian atau penegak hukum untuk bisa menelusurinya.
Baik Pak Arief, bagaimana dengan data-data korban? Apakah Anda juga sudah mendapatkan informasi terkait korban yang terluka dalam peristiwa ini?
Ya, kami prihatin ya.
Kami pimpinan MUI prihatin karena itu kejadiannya bertepatan dengan rapat pimpinan MUI yang rutin dilakukan seminggu sekali setiap hari Selasa.
Apalagi ini rapat pimpinan perdana setelah liburan Idul Fitri.
Kita sedang senang-senangnya, sedang berhalal bihalal.
Tapi kami dikejutkan dengan kejadian yang ada di lobi kantor MUI.
Jadi kita prihatin ya, harusnya di momen Idul Fitri ini semua bisa menjaga kondusivitas lah ya.
Kondusivitas agar semuanya serba aman, tentram gitu.
Baik, Pak Arief.
Kenapa bisa terjadi peristiwa seperti ini di momentum ini?
Apakah Anda juga bisa menggambarkan secara lebih luas kepada pemirsa dan kami?
Ya, jadi kejadiannya yaitu.
Kita sedang men-tracking lah sebenarnya maksud tujuan dari yang bersangkutan untuk ke MUI itu apa.
Itu sudah kita telusuri.
Karena kan kita juga baru pada masuk ini Mbak, habis dari Idul Fitri kan baru hari pertama ini kami rapat ini.
Jadi kita belum ngecek.
Korespondensi atau surat-surat apa yang ada di MUI terkait dengan yang bersangkutan.
Jadi kita masih anulah nanti ini sedang yang kita prioritaskan adalah keselamatan dari pegawai kami yang ya agak terluka lah ya.
Ada dua orang.
Itu yang kita utamakan terlebih dahulu.
Keselamatan, kesehatan, dan yang tidak lupa juga aparat penegak hukum untuk menelusuri dan apa ya.
Menindaklanjuti ini dengan seakurat mungkin untuk melihat motif utamanya apa.
Semoga ini tidak terjadi di MUI lagi ataupun di tempat yang lain.
Dan untuk saat ini apa saja penanganan selanjutnya akan dilakukan?
Apakah ada aparat petugas yang akan langsung diluncurkan di MUI Pusat?
Kami tadi sudah melihat aparat kepolisian bergerak cepat ya.
Bahkan tidak lama dari kejadian itu, menurut informasi dari pegawai kami,
Kebetulan ada polisi yang ada di Jalan Proklamasi di depan kantor kami.
Untuk melihat kejadian itu langsung berkoordinasi untuk kerjasama dengan security MUI.
Dan pelakunya bisa ditangkap gitu ya.
Ditangkap. Jadi saat ini pelakunya itu sudah ada di kepolisian gitu.
Baik Pak Arief, apakah Anda juga mendapatkan informasi terkait dengan kondisi pelaku saat ini?
Ditangani oleh aparat kepolisian, mungkin sedang ditangani, mungkin diminta informasi di tempat kantor polisi.
Ya kalau nggak salah di Polres Jakarta Pusat tadi.
Ya, kita serahkan dan kita mohon pada aparat penegak hukum dalam kepolisian untuk benar-benar bisa mengungkap apa motifnya.
Sehingga membuat keonaran, membuat rasa tidak aman di momen yang masih fitri ini.
Baik Pak Arief, ditahan dulu.
Kami akan break sejenak dan Breaking News akan kembali sesaat lagi.